Sementara itu, Direktur Eksekutif Lokataru Foundation Hariz Azhar menyatakan selain memiliki cacat hukum karena kurang transparan dalam penyusunannya,
RUU Omnibus Law Cipta Kerja belum memiliki unsur urgensi untuk segera dibahas.
Hiperregulasi yang menjadi alasan penyusunan RUU ini seharusnya bisa diatasi dengan penataan regulasi.
Ataupun memilih program prioritas dari tumpang tindih regulasi yang ada untuk mengoneksikan program pemerintah dengan program Prolegnas.
Kalau dia jadi undang-undang, dia mengandung sejumlah kecacatan, kesalahan.
Jadi dia hanya akan dipakai untuk melegitimasi tindakan sepihak yang kita nggak pernah tahu juga si sepihak itu mau kepentingannya apa.
Karena nggak pernah berani ngomong, cuman bilang 100 hari dan sibuk kaget-kagetan aja kan si Jokowi itu.
Ada urgensi. Kalau dari sisi peraturan perundang-undangan, urgensinya sebetulnya harusnya baca.
Riset-risetnya Bappenas dan PSHK yang bilang harus ada hiperregulasi.
Dan yang harusnya adalah mengkoneksikan antara program pembangunan dengan program prolegnas.
Solusinya bukan Omnibus Law.